Mbak. Yuk.
yuk dimas anterin pulang
Biar Mbak Sumi yang tutup gerbang dua-duanya, Dim.
biar mbak sumi yang tutup gerbang dua duanya dim
Nanti kalau ada warung nasi, kita berhenti dulu kali ya.

Nanti tuh belok kanan.

Mbak Sumi ingat nggak sih waktu itu?
Dimas pernah minta bikinin telur ceplok.
Tapi malah Mbak Sumi ngasihnya telur dadar.
Kenceng banget. Terus mukul-mukul Mbak Sumi.
Ya.
Sekarang kan QR bisa di semua produk, Mas.
Ben. Iya.
Langsung dikasih aja.

Beneran gak apa-apa kan kamu ngantar Mbak Sumi?
Mbak Sumi jadi nggak enak loh.
Kan waktu itu Mbak Sumi juga sering nganterin aku beli es krim tuh.

masih inget aja kamu
Keputusan Mbak Sumi pulang tuh.
Mbak Sumi suka mikir-mikir.
Kalau Mbak Sumi sedang di rumah sendirian.
Mbak Sumi sudah tua.
Emang di kantor tuh kerjaan lagi banyak banget.
Kayaknya kamu masih kecil aja.
Cuma kok rasa khawatirnya.
Dah. Hah.
Masyumi itu emang dari dulu nggak ada bedanya ya.
Pasti selalu bawel kalau Dimas bandel.
Kapan-kapan.
Dan yang paling penting nih ya.
Sama telur ceplok buatan Mbak Sumi.
Soalnya emang rasanya tuh beda gitu.
Kamu dari dulu bisa aja.
Kayak tadi tuh yang pas Dimas makan.
Di warung nasi, itu kan Dimas tadi makan.
Kalau buatan Mbak Sumi itu rasanya kayak bikinnya tuh.
Pasti anak Mbak Sumi sering deh minta bikinin telur ceplok.
Mbak, Dimas ada salah ngomong ya?
Ada apa lagi sih, Ma?
pusimu mbak ambe ini
pusimu mbak ambe ini
pusimu mbak ambe ini
Kamu itu anak yang beruntung.
Waktu kamu masih berumur 5 tahun,
Ibumu selalu membelikan kamu mainan.
Mbak Sumi selalu dimarahi ibumu.
Kalau Mbak Sumi marahi kamu.
Kamu itu bisa mengatasinya sendiri.
Selalu peduli dengan anaknya.
Orang tua seharusnya memarahi anaknya ketika ia bersalah.
Dan orang tua seharusnya selalu ada.
Bukan malah membiarkan anaknya menyelesaikan masalahnya sendiri.
Dari semenjak papa meninggal,
Saat usia Dimas masih 5 tahun.
Gitu-gitu dia orang tuamu loh.
Hingga kamu bisa seperti ini, Dim.
Kalau Mbak Sumi bicara soal merawat,
Dari usia Dimas 5 tahun.
Siapa yang mengajarkan Dimas membaca, Mbak?
Waktu Dimas menangis. Kalau Mbak Sumi bilang Dimas adalah anak yang beruntung, ya itu benar.
Karena di samping Dimas saat ini, itu ada Mbak Sumi.